Ketua Mahkamah Konstitusi Anwar Usman dikabarkan akan menikah dengan Idayati, adik kandung Presiden Joko Widodo.
Rencana tersebut dibenarkan putra sulung Presiden Gibran Rakabuming Raka.
Meski demikian, Gibran yang juga menjabat sebagai wali kota Solo ini mengatakan belum mengetahui rencana tersebut secara mendetail.
Gibran hanya mengetahui bahwa resepsi akan digelar pada Mei 2000.
Ia mengaku tidak terlibat dalam rencana pernikahan, tetapi siap membantu jika diminta.
Rencana pernikahan Ketua MK Anwar Usman dengan Idayati adik Presiden Jokowi menuai beragam tanggapan.
Pengamat politik dari Universitas Al Azhar Indonesia, Ujang Komarudin mengatakan.
Untuk menjaga marwahnya, MK diharapkan menjaga independensinya dari berbagai indikasi intervensi kepentingan antar lembaga. Dalam olahraga pendidikan, tapi kaitannya begitu.
Untuk itu ia berharap Anwar Usman bersedia mundur dari jabatannya sebagai Ketua MK. Misalkan Pak Anwar Usman itu tidak mundur, ya kan, atau masih tetap menjadi Ketua MK.
Maka nanti walaupun keputusannya benar, walaupun keputusannya misalkan tidak memihak, maka rakyat tetap akan ragu. Karena ini terkait dengan adanya apa nama tali kekeluargaan. Ya kan, apa nama ini yang membuat apa nama masyarakat menganggap keputusan tersebut akan subjektif.
Sementara itu, pakar hukum tata negara dari Universitas Gadjah Mada, Zainal Arifin Muhtar mengatakan,
Ketua MK Anwar Usman disarankan tidak mengambil keputusan dalam sebuah sidang yang berkaitan langsung dengan presiden.
Misalnya sidang impeachment atau pemakzulan, pengujian materi undang-undang, serta perselisihan hasil pemilihan presiden.
Saya cenderung ingin mengatakan bahwa kita nggak bisa.
Dengan mudah menyimpulkan bahwa seorang Anwar Usman itu harusnya mengundurkan diri hanya karena dia mencintai adiknya presiden.
Nggak bisa. Terlalu sumir rasanya menurut saya.
Kecuali, unless ya, kalau kemudian karena relasi itu terlihat betapa tidak berimbangnya dia dalam beberapa hal.
MK bertugas mengurus tuntutan masyarakat atas kelayakan suatu undang-undang.
MK punya kewenangan untuk mencabut peraturan yang dinilai tidak adil dan bertentangan dengan undang-undang.
Ada tiga lembaga negara utama di Indonesia, yaitu legislatif, yudikatif, dan eksekutif.
Kedudukan presiden dan wakil presiden adalah memegang kekuasaan pemerintah dan berwenang mengesahkan rancangan undang-undang menjadi undang-undang.
Sementara MK bersama Mahkamah Agung memegang kekuasaan kehakiman yang berwenang menguji undang-undang terhadap Undang-Undang Dasar.
Tim Liputan CNN.